tidak ada yang bisa dipercaya
Emang jodoh sama Gustaf.
Baru ngomong gitu aja udah dateng.
tidak ada yang bisa dipercaya
Bentar ya, Non. Jangan ke mana-mana, Non.
Ini Dewi bawa makanan buat.
Karena Akang kehilangan Dewi.
Sekarang Kang Gustaf cepat pergi dari sini. Dewi mau tidur, ya.
Masa nggak mempan sih? Kemarin-kemarin mempan.
Kamu ngapain ke sini?
Kok mau ngapain? Ya mau makan lah. Memangnya mau ngapain?
Kok belum pesen?
Sengaja nungguin kamu. Soalnya aku takutnya kalau aku pesan sama pelayan lain, dia tahu aku buta, nanti aku dicela-cela. Kalau sama kamu kan enggak.
Ya udah, kalau pagi-pagi di sini itu ada nasi goreng, ada bubur, ada roti.
Yang enak apa ya? Aku minta bubur aja deh.
Ya udah, bentar ya. Iya.
Saat ini buburnya. Tapi masih panas, jadi hati-hati ya.
Sambil nunggu buburnya dingin, aku punya kejutan buat kamu, Wi.
Kejutan buat aku.
Lah dibuka.
Udah dibuka belum?
Itu lagu kesukaan aku, Wi. Lagu Latin. Kalau nggak salah sih judulnya Solandre.
Andre? Ini dari Andre. Dia nitip sama kamu buat
Aku nggak bilang kotak musik itu dari Andre. Aku bilang judulnya Soal Andre. Kalau kotak musik itu dari aku, Wi.
Oh, aku salah dengar, Sat. Aku kira ini dari Andre. Terus dia nitip sama kamu.
Kamu kecewa ya? Kamu berharap kotak musik itu dari Andre.
Enggak kok, Sat.
Udah, nggak apa-apa, Wi.
Kalau kamu nggak suka, biar aku simpan aja lagi.
Kok diambil lagi?
Kamu kan pengennya dari Andre, bukan dari aku.
Tapi kan kamu nggak suka, jadi buat apa aku kasih ke kamu? Lebih baik aku kasih ke orang lain aja.
Ya udah, aku permisi dulu ya. Makasih banyak.
Sat, tunggu dulu, Sat. Sat, tunggu dulu.
Kamu jangan salah paham. Aku mau dikasih hadiah itu sama siapa aja, aku pasti senang.
Maaf ya, tadi aku salah dengar. Kamu jangan marah.
Aku nggak marah kok. Lagian kan itu hak kamu, kamu lebih suka dikasih sama siapa.
Jadi nggak ada alasannya aku untuk marah.
Tapi aku bener suka dikasih hadiah ini sama kamu, Sat. Beneran, aku suka banget.
Syukurlah kalau kamu suka.
Aku minta maaf, kamu jangan marah ya, Sat.
Marah? Emangnya aku pantas marah, Wi?
Untuk bersaing sama Andre aja, aku juga nggak pantas kok. Andre kan sempurna.
Disayang, dicintai sama semua orang. Sedangkan aku udah orang buangan, buta pula.
Kenapa ya semua yang aku inginkan selalu didapatkan oleh Andre?
Kendala yang kita hadapi sekarang ini kebanyakan adalah faktor cuaca yang tidak menentu.
Kira-kira Dewi bakal mikir apa ya kalau aku nemuin dia lagi di tempat kerjanya itu?
Apa jangan-jangan nanti dia jadi curiga lagi?
Kan membuang biaya. Kalau aku punya niat jahat.
Tapi enggak kali ya.
Pak. Pak Andre.
Kita bahas tentang riset dan juga survei ya.
Enggak sih, Pak. Yang lagi kita bahas adalah kendala yang terjadi akhir-akhir ini.
Kelihatannya Pak Andre lagi banyak pikiran ya. Dari tadi kayaknya kurang konsentrasi.
Enggak.
Kayaknya untuk meeting kali ini kita harus lebih, mungkin lebih refreshing kali ya.
Dan untuk meeting kali ini aku mau pindahin tempat khusus meeting hari ini, aku mau pindah tempat.
Andre mau ke mana, Pak?
Saya mau ke.
Kasian juga ya Kang Gustaf kalau nggak ada makanan di kontrakan.
Mending Dewi anterin aja ya ke rumahnya. Daripada dia ganggu ibu terus.
Duh, mudah-mudahan Kang Gustaf udah berubah.
Bibirnya Nonlila merah delima.
Kalau mandangin Nonlila terus.
Kalau saya sampai nggak dapetin Nonila, mendingan saya nggak kenal sama cewek mana pun. Seumur hidup, Non.
Bayangin aja, Non. Saya udah punya tunangan, si Dewi, itu saya putusin demi Nonlila seorang.
Emang jodoh sama Gustaf. Baru ngomong gitu aja udah dateng.
Bentar ya, Non. Jangan ke mana-mana, Non.
Ini Dewi bawa makanan buat Akang.
Akang udah yakin, Wi, kalau Dewi itu nggak akan pernah lepas dari bayang-bayang Akang.
Iya kan? Dewi susah kan melupain Akang kan?
Ih, si Akang TGR, Dewi bawa makanan supaya Akang nggak ke rumah Dewi dan bikin ibu marah-marah.
Yaudah ya, Kang, Dewi pergi dulu. Assalamualaikum.
Tanggung atuh, Wi. Kan Dewi udah bawain makanan buat Akang. Gimana kalau sekalian nemenin Akang makan?
Aduh, nggak bisa, Kang. Dewi harus balik kerja.
Ya ampun, Wi, nemenin makan nggak sampai 2 hari. Ya.
Ntar aja ya, Kang.
Ya, nggak apa-apa. Yang penting Dewi mau.
Ternyata selama ini Akang naksir ya sama Nonlila. Kenapa di lukisan itu Nonlila bukan Dewi?
Ya ampun, Wi, kamu sama lukisan itu aja cemburu. Itu lukisan supaya hati Nonlila tuh seneng, gitu doang. Nggak lebih. Tetep aja yang di hati Akang tuh cuma Dewi.
Kang, Dewi tuh nggak cemburu, tapi Dewi tuh merasa tertipu. Bisa-bisanya Akang masih mau tunangan sama Dewi.
Pokoknya ya Kang, jangan sekali lagi datang ke rumah Dewi. Titik.
Wi, Dewi, Wi, biar Akang jelasin, Wi.
sampai jumpa lagi